Itu apa?
Rafa, kamu ngapain di sini?
Kayak maling aja.
Tadi ada bayangan lewat.
Kamu gunting pita kertas krep sama Zara ya.
Itu si Ali kenapa ya?
Kayaknya kok gak semangat gitu.
Gak kayak biasanya.
Kayak ayam sayur ya, lembek begitu.
Ali, kamu teh kenapa sih sayang? Kok kayaknya gak semangat gitu?
Iya nih Pak RT, Mami, Ali rada pusing.
Coba Mami pegang.
Ih bener Pak Rete. Ali badannya panas banget.
Ali, kita pulang aja yuk.
Ini kasihan teman-teman pada ngerjain sendiri nggak ada Ali.
Iya, Li, kamu pulang aja. Kita nggak apa-apa kok di sini.
Mendingan sekarang kamu pulang aja ya. Kamu istirahat.
Iya, pulang aja, Ali. Iya, Ali, benar.
Tuh kan Li, semuanya juga bisa ngertiin kok kalau Ali teh lagi kurang sehat.
Kita pulang aja.
Ya. Ntar Adam yang beresin kursinya.
Kalau gitu tante bawa Ali pulang dulu ya anak-anak ya.
Rafa, Mami tinggal.
Lilis tahan ya, Li ya. Sabar ya, Nak.
Kalau sekolah sepi gini bikin serem ya.
Ih, muringkak saya mah ngeliatnya beneran.
Pak Rete itu jadi manusia gak pernah puas.
Kalau sepi dibilang merinding.
Kalau rame katanya berisik.
Hayang naon sih?
Sekolah ini beda.
Udah gitu.
Bikin muringkak.
Pak Rete, nya pasti atuh sekolah teh sepi.
Kan anak-anaknya lagi libur habis ujian.
Lihat nggak tadi ada yang ngelewat?
Apa? Gak ada apa-apa.
Anak anak kan di aula.
Dasar aja Pak Rete mah penakut.
Lihat apa sedikit, disangkanya ada apa.
Ngeliat apa sedikit, sangkanya ada apa.
Huh, payah boga rete.
Bentar ya, saya cek dulu ya.
Emang Pak RT berani mau ngecek sendirian?
Ya enggak lah.
Tapi nanti kalau misalnya saya teriak.
Tenang, Pak Rete.
Pokoknya begitu Pak Rete teriak tolong perlu bantuan.
Si Bu Ranti nggak jadi ah.
Saya mau udah di sini aja deh.
Udah sana mau ngecek ngecek.
Pak Rete lagi mau ngecek sesuatu.
Tadi asa ada di sini.
Tadi asal lewat sini.
Gak ada apa-apa.
Tadi yakin banget.
Udah balik.

Pak Rete, ini Ali main diseret-seret aja. Pak Rete, anak
Pak Rete. Aduh, Pak Rete.
Aduh, pengen pipis.
Kayak ada yang lewat.
Beneran gak ya?
Kayak maling aja.
Tadi ada bayangan lewat.
Kak April temenin Rafa ke toilet ya, Rafa pengen pipis.
Penakut banget sih.
Halah, alasan aja.
Ya udah aku anterin. Yuk.
Ih, Rafa lama banget sih.
Aku aja yang cewek.
Kalau ke toilet bentar banget.
Ini juga lama.
Suara apa itu?
Itu suara Kak April.
Terus tadi suara siapa?
Rafa, kamu kenapa?
Kak, ada hantu harimau, Kak, di dalam.
Hah? Hantu harimau?
Harimau itu kan binatang.
masa harimau dibilang hantu
Harimau dibilang hantu.

Lagian mana mungkin ada harimau di sekolah.
Beneran Kak Rafa nggak bohong tadi.
Rafa lihat sendiri.
Badannya emang manusia.
Gak ada siapa-siapa.
Gak ada, Rafa.
Tadi aja kakak lihat sendiri nggak ada.
Yaudah, kakak lihat ke dalam dulu deh.
Gak ada siapa-siapa, Rafa.
Yaudah, yuk sekarang kita gabung ke aula.
Orang sih?
Kan kita mau keluar.
Mungkin aja dia jaga di depan gerbang situ tuh.
Kita lihat yuk.
Nggak ada siapa-siapa.
Iya ya, kok tumben sih Pak Satpam ngejagain pintu gerbangnya? Kok pintu gerbangnya?
Dikunci sih? Ya, berarti kita dikunciin di sini dong. Berarti kita nggak bisa pulang dong, Kak.
Terus siapa yang kasih makan Mochi di sini? Udah Moch, tenang aja. Mendingan sekarang.